Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi optimistis Bandara Internasional Jawa Barat BIJB di Kertajati Majalengka bisa beroperasi penuh pasca Lebaran Idul Fitri 2018.
Progres pembangunan BIJB menjadi bandara terbesar kedua di Indonesia sudah mencapai 92%.
Jika sudah rampung, bandara yang dibangun sejak 2015 ini bisa menampung 5,6 juta penumpang per tahun.
Dalam kunjungan kerjanya ke Bandara Internasional Jawa Barat BIJB di Kertajati Majalengka Rabu siang,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bersama Dirjen Perhubungan Udara Agus Santoso.
Kepala Dinas Perhubungan Jawa Barat Dedi Taufik dengan didampingi Direktur Utama BIJB Firda Dimas Eka Putra.
Meninjau sejumlah fasilitas yang ada di Terminal BIJB, seperti check-in counter, ruang tunggu, serta taxiway.
Menhub juga melihat program.
Untuk sisi udara yang sudah mencapai 100%.
Di antaranya landasan pacu sepanjang 2.500 meter dan lebar 60 meter, apron, dan bangunan navigasi penerbangan.
Seluruh bangunan ini pengerjaannya ditargetkan rampung pada Mei mendatang dan sudah bisa grand opening sebelum mudik Lebaran 2018.
Menhub mengapresiasi Pemprov Jabar yang sudah mewujudkan untuk memiliki bandara besar yang didanai Pemprov, pusat, dan swasta.
Pembangunan bandara ini diharapkan bisa menginspirasi provinsi lain.
Jadi ini satu bandara sebagai satu contoh.
Pemda yang bersungguh-sungguh mempunyai suatu mimpi.
Memiliki bandara yang besar dengan suatu masa depan yang besar, didanai oleh Pemda, oleh pemerintah pusat, oleh swasta, dengan convertible bond, dengan pinjaman. Jadi
Exercise-nya itu lengkap ya. Teman-teman jadikan ini sebagai laboratorium untuk membangun infrastruktur di lain-lain provinsi.
Kesiapan bandara tak hanya fasilitas terminal, tapi mencakup instrumen perlengkapan standar pendaratan pesawat yakni Precision Approach Path Indicator yang sudah layak.
Pada 29 Maret lalu, uji coba pendaratan di Bandara Internasional Jawa Barat BIJB dari
Bandara Husein Sastranegara Bandung telah dilakukan dan dapat ditempuh dalam waktu 20 menit.
Padahal jika menggunakan jalur darat bisa mencapai 3 jam.
Bandar Udara Internasional Jawa Barat ini dibangun dengan perencanaan dari Bappeda yang ingin mengembangkan metropolitan Cirebon Raya.
Jadi Jawa Barat itu punya tiga metropolitan, metropolitan Bodekarpur sudah sedemikian pesat pertumbuhannya.
Metropolitan Bandung Raya yang juga sudah sedemikian pesat pertumbuhannya.
Dan ada satu lagi Metropolitan.
Cirebon Raya. Ya.
Untuk mengakselerasi pertumbuhan di sebelah timur Jawa Barat ini, dibangunlah bandara.
Bandara seluas 1.800 hektar ini akan menjadi bandara terbesar kedua setelah Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng.
Rencananya pada tahap awal akan melayani penerbangan di 5 kota yakni Medan, Surabaya, Bali, Makassar, Samarinda atau Balikpapan.
Bandara ini juga akan digunakan sebagai bandara embarkasi haji wilayah Jawa Barat.
Zayul Haq, Kabupaten Majalengka.